Tawuran terjadi Selasa malam di Jalan Adi Sucipto.
Kilometer 9, Kecamatan Colomadu, Kabupaten Karanganyar.
Dua kubu massa yang diduga merupakan suporter PSIS Semarang dan Persis Solo.
Saling serang dengan batu.
Dalam peristiwa itu, seorang yang diduga supporter dari Persis Solo.
Menjadi korban dan harus dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Tawuran diduga berawal dari saling ejek antar supporter kesebelasan.
Usai pertandingan berlangsung hingga berakhir konfrontasi.
Saat pendukung PSIS Semarang sedang perjalanan pulang.
Kepulangan supporter sepak bola PSIS Semarang usai gelaran laga pertandingan.
Juga mengalami gesekan dengan segerombolan orang yang diduga pendukung Persis Solo.
Di wilayah hukum Polres Boyolali, Jawa Tengah pada Selasa malam.
Satu supporter PSIS Semarang terluka serius di bagian wajah.
Akibat sabetan senjata tajam dan langsung dilarikan ke klinik Bhayangkara Polres Boyolali.
Tak hanya itu, aksi lempar batu dan bambu juga mengakibatkan sebuah truk box.
Yang tengah melintas mengalami pecah kaca dan melukai sopirnya.
Macet dicegat sama anak Pasopati, terus bawa senjata tajam.
Disabet ini tuh temanku kena disabet pipinya sama alat.
Barang. Terus Disabetnya pakai apa, Mas?
Tadi di situ, Pak.
Dilempar dari mana?
Di sebelah kanan yang rombongan banyak barusan, Pak.
Saya kan arah ke sini.
Bentrokan akhirnya bisa diredam setelah petugas dari Polres Boyolali melepaskan tembakan gas air mata.
Mengantisipasi kejadian serupa kembali terulang,
Perjalanan kepulangan ribuan supporter PSIS Semarang dari kota Solo menuju Semarang.
Mendapat kawalan langsung dari pihak kepolisian.
Sebelumnya pada Selasa sore,
Dua kesebelasan PSIS Semarang melawan Persis.
Solo bertanding di Stadion Manahan Solo merebutkan Piala Presiden.
Pertandingan itu dimenangkan oleh PSIS Semarang dengan skor 2-1.
Tim Liputan CNN Indonesia.